Peluang ini ditangkap oleh sejumlah pemilik percetakan.
Jika konsentrasi berkurang sedikit saja, bisa-bisa penjalin mendarat di badan.
Karena aku nggak sabar banget sih kayak pengen promo-promo film juga dan ketemu sama masyarakat langsung gitu.
Ya udah itu aja sih paling paracetamol gitu.
Yang di dalam itu sebenarnya fungsinya dia tuh cuman buat supporting si steward-steward ini.
Oke, Dito ini sedang menuntaskan janjinya.
Dan di Kelapa Gading saya sudah menemukan satu restoran lalapan.
Saya takutnya kalau dia tidak ditahan.
Masyarakat yang beliau temui.
Kadang-kadang sampai membusuk, nggak bisa diserut gitu.
Andong-andong ini dihias sebagai persiapan acara tasyakuran ngunduh mantu pernikahan putra Presiden Joko Widodo.
Dan tentu harus sabar karena proses membuat keju mozzarella lentur.
Itu yang sekarang kita lakukan.
Ini kata si Mbah Molor tuh ini nih tuh, ketarik maksudnya tuh.
Ada satu juru kunci yang tinggal di area makam, mendapatkan gaji untuk merawat makam dan musola di dalamnya.
Oh, ada wejangan atau hal yang diwariskan untuk Mbak Putri bisa melaju ke dunia politik? Ya.
Sampai tahun 2023 nanti, kekhawatiran akan resesi global itu sebenarnya tidak perlu terlalu dikhawatirkan.
If they spot a shark, lifesavers and lifeguards will sound a siren.
Susu juga biasanya juga kandungan vitamin A-nya ya memang.
Saya mau ke Pak Magdir terlebih dahulu.
Dan pada hari ini di salah satu pos penyekatan.
Jadi fungsinya serai ini kalau dijadikan minuman tuh sebagai penghangat badan.
Kalau tertarik, tertarik, Mbak.
Kalau misalkan udah punya anak kan jadinya perannya nambah ya.
Jadi ujian-ujian untuk tingkat C.
Rusaknya ekosistem terumbu karang sangat berdampak bagi nelayan tradisional seperti Nana.
Karena berlebihan kandungan gula akan meningkatkan berat badan kita meningkat.
Dulu, peresean digelar untuk melatih ketangkasan suku Sasak berperang melawan penjajah.
Itu benar-benar kayak serunya itu.
Tetap ada konsolidasi, tapi Indonesia masih tetap lebih bagus.
Gua nggak tahu motivasinya apa yang paling besar.
Yang menarik karena waktu itu baru rilis angka pertumbuhan ekonomi regional.
Rusaknya karang juga berdampak pada kualitas dan ukuran ikan yang ia tangkap.
Sementara investasi merupakan proses mengembangkan uangnya.
Dari perusahaan masing-masing dan mereka mengeluh, bertanya-tanya bahkan.